Elsa tetap anak kita.
Ketika dia keluar.
Ke mana lagi kalau bukan ke sini?
Ke orang tuanya.
Aku mau dia.
Ini siapa yang buat?
Kamu yang buat sama papa.
Ini kejutan buat mama.
Mama kurang senyum.
Rena juga mau lihat mama senyum.
Makasih banyak ya.
Ya Allah, nasi sini.
Aku beli sama papa.
Hadiah buat mama itu.
Makasih banyak ya.
Ini juga dari Rena.
Cantik kan, Ma?
Mama pasti senyum lagi.
Semua pilihan Rena.
Mama pasti suka.
Ini ditaruh dulu ya.
Mama juga punya surprise buat Rena.
Aduh, anak mama ini.
Tuh kan, bener.
Aku ditinggalin kan?
Kalian tidurin berdua doang.
Dek, kakak minta kamu.
Atau mungkin marah ya.
Kita dinner berdua.
Sekarang tolong kameranya kakak arahin.
Kamu jangan marah ya.
Iya udah, arahin aja dulu.
Kenapa sih bawel banget, Kak?
Kak Angga kan udah ngelamar Kak Michi.
Sekarang giliran aku.
Mau ngelamar kakak buat jadi kakak aku.
Kok malah bengong sih?
Gak mau, ya udah gak apa-apa.
Kalau nggak mau ya udah nggak usah dipikirin.
Makasih ya, Catherine.
Aku bahagia.

dan keadilan kamu
akhirnya aku pikir
Kangen sekali sama kamu, Nak.
mama kangen sekali sama kamu
Apa?
Dia pasti akan tidur di sini.
Pasti dia senang kalau ngeliat kamarnya rapi.
Aku mau masuk masukin semua bajunya ke lemari.
Tapi ini udah malem, Ma.
Besok pagi aja.
Ya.
Aku mau sekarang.
Ya Allah, Ma.
Padahal Elsa kan lama sekali nggak pulang ke kamar ini, Ma.
Melihat kamu seperti ini bikin aku benar-benar hancur, Ma.
Aku sedih sekali ngeliat kamu begini.
Aku bantu beresin.
Meskipun Elsa salah, Elsa tetap anak kita.
Nanti ketika dia keluar, ke mana lagi kalau bukan ke sini?
Ke rumahnya, ke orang tuanya.
Aku mau dia kembali ke rumah. Dan ini rumahnya.
Udah, udah. Kamu harus kuat.
Kita akan jadi kekuatannya Elsa.
Agar Elsa nanti berubah menjadi pribadi yang lebih baik.
Orang yang lebih baik.
Supaya dia bisa kuat menjalani semua ini.
Karena dia tahu ada kita yang nungguin dia di sini.
Sama seperti waktu Andin dulu.
Dibawakan langsung oleh Andin dan Aldebaran.
Flash sale 11.000.
Main goyang Shopee berhadiah iPhone 12.
Jangan lewatkan.
Kalau aku ngecewain mama. Aku gak maksud kayak gitu, Ma.
Ya kemarin aku cuma mau bantu Jennifer aja.
Ren, Mama itu sudah bahagia kamu mau nikah.